Masih? Emang kenapa?
Enggak kenapa-napa.
Anak baru masuk kelas dulu ya.
Belajarnya yang rajin ya.
Jangan mikirin gue terus.
Yang ada malah harga diri gue.

Si boneka malah yang serem.
Bukannya ngasih yang lucu kek.
Yang imut kek, biar bisa.
Dibawa buat bobo.
Nemenin. Dia malah ngasih yang terbaik.

Kudu pinter sekolahnya.
Lo ya, cita-cita lo biar cepet kecapai.
pinter lah tiap hari makan ikan asin mah pinter
Wah, ikan.
Susan.
Calon mantu.
Lihat aja ya lu.
Lu gue buang.
Ya Allah, calon mantu.
Calon mantu.
Calon mantu kenapa?
Calon mantu gak ada niatan kan buang bonekanya yang dari kita?
Si mana apa Salobet?
Mak, berpikir jernih.
Dulu, Mak. Gak mungkin Susan ngebuang.
Pemberian kita mah nggak mungkin.
Gak berkhianat.
San ya? Nggak.
Gak berkhianat kan?
Mungkin lah Susan buang nih boneka.
Ini boneka mau dibawa ke sekolahan.
Buat jadi temennya Susan.
Oh, dengerin dong, Mak.
Terus lu ngapain?
Ini Mak, nunggu anuan apa?
Mau senam aerobik.
Yang mau nganterin Bobby sekolah ya, Maya?
Mak sengaja nganterin Bobby kemari.
Biar barengan berangkat sekolahnya sama calon mantu.
Kan enak jadi apet.
Ah, tuh dia kebetulan.
oh angkotnya datang
Angkotnya tuh udah datang tuh, ada jodoh bener dah kita dah. Angkotnya datang.
Senang ya Susan ya?
Ya udah, Mak, kalau kayak begitu, Mak.
Petri. Eh, di jalan ketemu Bang Zawin.
Kita berangkat bareng calon istri.
Dadah calon mantu.
Jagain ya, Bob.
Dijagain Jangan ampe lecet.
Mak, berangkat dulu, Mak.
Ah, ilah orang mau masuk juga.
Dadah calon mantu.
Ih, seneng banget anaknya bareng-bareng.
Emang kalau jodoh kagak ke mana?
Seneng ya, San ya?
Udah nih deh bonekanya.
Lah, kok dibalikin sih, San?
Eh, denger ya.
Susan udah gak mau mainan sama boneka lagi.
Lagian Susan tuh udah gede.
Emangnya Susan masih TK apa?
Son, Bobby mah nggak apa-apa ya.
Kalau misalnya boneka ini pemberian dari Bobby.
Mau Susan buang kek.
Susan gantung, Susan rajam.
Masalahnya ini tuh pemberian dari maknya Bobby.
Pakai duit maknya Bobby sendiri.
Sampai kurang kita beli minyak tanah di rumah, San.
Gara-gara beli boneka ini.
Kok ditolak gitu aja sih, San?
Pemberian dari orang tua nggak boleh dibuang.
Ingat ya, kalau Bobby nggak mau buang,
Susan yang buang tuh boneka.
Apa yang udah Susan lakuin ke Bobby dan maknya Bobby itu.
Bob, bukan masalah jahat ya, Bob.
Masa sih?
Jangan gitu sana, jadi nggak pede nih Bobby.
Jadi kamu melepaskan beasiswa kamu di Rumania.
Dan kembali sekolah di sini, Wulan.
Soalnya saya nggak bisa jauh-jauh dari papa saya.
Bapak sama ibu masih mau terima saya kan di sini?
Tentu saja, Wulan.
Kami dengan senang hati menerima murid pintar seperti kamu.
Kamu memang anak yang berbakti, Wulan.
Papa ikut mendoakan biar papa kamu cepat sembuh ya.
Makasih ya, Pak.
Ya sudah, sekarang kamu ke kelas.
Terima kasih banyak ya, Pak.
saya perlu siap
Bob, lu sekarang jadian sama Susan?
Bukan cuma jadian, bentar lagi mau nikah dianya.
Selesai sekolah, nikah mau.
Bilang-bilang sih, Bob? Hah?
Soalnya gue lagi sibuk nih, lagi pusing banget nyatetin.
Oh, lu pasti nyatetin undangan ya?
Bukan, gue lagi nyatetin siapa-siapa yang nyumbang.
Yang nyumbang catering, yang nyumbang undangan, terus yang nyumbang gedung.
Gue nggak mau ngalangin jalan orang, nanti mohon putar balik 360 derajat karena Susan dan Bobby mau nikah.
Nikah. Pokoknya gue nanti mau akad nikah di Kalimantan.
Apakah ini mimpi?
Ataukah ini ilusi?
Bidadariku tak sangka hadir di sini.
Aku tak bermimpi.
Bidadariku telah kembali.
Ini sungguh nyata.
Bidadariku ada di depan mata.
Terima kasih, Tuhan.
Kau sudahi perpisahan ini.
Kau hapus jarak di antara kami.
Eh, malah bengong.
Nendang papan buat bela diri.
Anjing menggonggong ya udah biarin.
Di depan ada bidadari.
Kok malah bengong?
Anak baru ya?
Iya, gue anak baru di sini.
Boleh kenalan dong?
Gue Roman Arbani.
Gue Wulandari.
Tuh kan bener tukang pukul.
Tukang pukul nih, nih, nih, rasain gue tukang pukul.
Masih pagi udah dipukul-pukul.
Jas hujan yang waktu gue kasih sama lo itu.
Masih ada.
Aja.
Udah, Bel.
Anak baru masuk kelas dulu ya.
Belajarnya yang rajin ya.
Jangan mikirin gue terus.
Kok mukul lagi sih?
Syukuran di rumah Lulu.
Kita ke kelas aja ya.

Ya, kandas deh harapan gue buat deketin Roman.
Akhirnya pulang juga.
Lo bukannya sekolah di Romania ya?
Terus lo ngapain ke Jakarta?

Ditolak.
Ya di Rumania.
Padahal ya, udah ngomong-ngomong ke sana ke sini.
Kalau lo itu mau kuliah di sana.
Belum juga sebulan udah balik lagi ke Jakarta.

Kayaknya waktu Bella sekolah di Jerman itu.
Bella sekolahnya satu.
Tahun.
Kok lo cepet banget sih?
Udah Ran, nggak usah didengerin. Duduk aja yuk.
Sini.

Apa gua terang-terangan aja ya ke Wulan?
Pura-pura deketin Yasmin.
Jadi Wulan gak jutek lagi ke gue.
Gue lebih leluasa deket sama Wulan.
Dan diam-diam.
Ngerusakin hubungan dia dengan si Roman picisan itu. Buat Indonesia parah.
Di sana ada makanan Indonesia? Oke. Gak ada. Terus

gue boleh kan duduk disini
Sorry ya.
Kan gue gak bisa duduk sama lo.
Tapi sayangnya.
Gue juga bukan mau duduk sama.

Gue mau duduknya sama.
Lo pindah ya.
Lo jangan macem-macem sama temen gue.
Iya, tenang aja.

Hai ya.
Anak-anak. Pagi, Bu.
Karin gak masuk lagi ya?
Kalian sudah coba untuk hubungi Karin?
Tadi pagi sih saya nelfonin dia buat ngajakin.
Soal barang, tapi nggak diangkat, Bu, sama dia.
Yaudah kalau gitu.
Ibu minta tolong sama salah satu dari kalian.
Nanti pulang sekolah.
Kalian datang ke rumahnya Karin ya.
Sekarang kita mulai pelajarannya.
Buka buku kalian masing-masing ya.
Karin ke mana sih?
Ngapain juga gue peduli sama Karin?
Lo gak boleh peduliin dia lagi.
Masa sama Karin doang gak bisa sih?
Kenapa nggak ditaruh di